Albi Pertama ada di Bekasi, Jawa Barat saat ini.
Albi, selamat siang. Bagaimana informasi terkini terkait klinik aborsi ini?
Ya, selamat siang Rian.
Mengenai perkembangan dari kasus atau terbongkar ya praktek aborsi ilegal di wilayah Jalan Insinyur Haji Juanda, Bekasi Kota.
Pada tanggal 27 April 2016 lalu saat ini sudah ditangani oleh Polresta Bekasi Kota sendiri.
Dan dari penggerebekan yang dilakukan Rian, saat ini saya sudah ada beberapa barang bukti yang ditemukan.
Di antara beberapa alat medis di sini ada stetoskop, lalu ada alat-alat medis dari berbahan dasar metal seperti gunting medis.
Ada cocor bebek, lalu ada kapas, perban, dan juga beberapa obat-obatan antiseptik.
Dan Rian, di sebelah saya juga ini terbisa dilihat ada salah satu tempat tidur yang biasa digunakan oleh dokter-dokter untuk melakukan praktek di ruang praktek dokter.
Dan selain barang bukti yang ditemukan saat dilakukannya penggerebekan pada hari Rabu.
Kemarin yang belum lama ini, ada beberapa barang bukti lain yang ditemukan.
Dan untuk lebih jelasnya saat ini sudah ada bersama saya Kasubag Humas dari Polresta Bekasi Kota,
Ibtu Puji Astuti. Selamat siang, Ibu.
Ibu, selain dari barang bukti yang tadi sudah saya sebutkan, ada barang bukti apa lagi ya Bu yang berhasil ditemukan?
Kita kemarin juga temukan barang-barang ya, obat yang ada di gudang.
Sekarang juga kita sita di dalam kulkas ini, kita bawa kondisi obat.
Kondisi obat yang.
Kira-kira secara kasat mata kita lihat kondisinya sangat tidak layak.
Makanya dengan keadaan seperti ini, makanya kemarin kita koordinasi dengan pihak Dinas Kesehatan maupun BP POM dari Kota Bekasi.
Untuk melihat kondisi yang terjadi di klinik yang kita.
Lalu Bu, saat ditemukan pertama kali memang
Obat-obatan ini sudah seperti ini, Bu, berantakan seperti ini, Bu.
Ini kondisi awal yang ada di klinik yang kita ambil dari lokasi, dari TKP.
Kondisinya memang masih seperti ini. Ini.
Ini kondisi awal, tidak kita robah.
Rian, ini bisa saya jelaskan bahwa di sini obat-obatannya memang ditaruh secara sembarangan.
Dan beberapa di antaranya sudah kadaluarsa ya Bu ya.
Lalu Bu, untuk keterangan lebih lanjutnya lagi saat ini.
Proses hukum sedang dilakukan.
Saat ini sudah ada berapa tersangka, Bu, yang ditetapkan sejauh ini?
Baik, dari awal penggerebekan ya kita ambil.
Kita amankan saksi sebanyak 17 orang.
Kemudian kita lakukan pemeriksaan.
Kita tersangka, jadikan tersangka itu 7 orang. Ya.
Orang di antaranya kita sudah tahan.
Kemudian yang dua orang merupakan DPO.
Sampai saat ini kita masih kita lakukan pengejaran dan penyelidikan selanjutnya.
Tujuh orang ditetapkan sebagai tersangka dan dua orangnya DPO.
Untuk dua orang ini statusnya sebagai dokter kah atau dokter gadungan, Bu?
Sampai saat ini terdeteksi kita yang dua orang itu sebagai dokter.
Untuk dokter gadungan atau tidak, makanya kemarin kita koordinasi dengan ID yang ada di Kota Bekasi.
Mereka akan mencari data-datanya apakah dokter ini terdaftar dalam Ikatan Dokter Indonesia atau tidak.
Sejauh ini apakah ada kaitannya antara penggerebekan yang dilakukan di wilayah Bekasi ini dengan klinik-klinik aborsi yang ada di wilayah Raden Saleh, Jakarta Pusat yang beberapa waktu lalu juga digerebek, Bu?
Apakah ada kaitannya?
Untuk kaitan sampai ke sana kita belum dapatkan informasi ya.
Karena yang bersangkutan langsung kan sampai saat ini masih DPO.
Karena kita masih sebatas dari karyawan dan asistennya yang kita dapatkan informasi.
Jadi belum sampai ke sana.
Nanti pemeriksaannya setelah.
Kita dapatkan tersangka utamanya, baru kita nanti akan ekspos kembali.
Sampai di mana sih kemudian mungkin apakah ada klinik-klinik lain yang selain di Jalan Juanda ini?
Kira-kira selain di klinik Juanda yang ada di Bekasi sendiri, masih ada lokasi lain Bu yang kira-kira akan menjadi target operasi dari Polresta Bekasi Kota sendiri?
Pastinya ini nanti akan operasi ini akan berlanjut.
Karena ini sudah meresahkan masyarakat.
Kita tidak sampai di sini dulu.
Tapi kita akan maksimalkan dulu untuk penyelidikan yang kasus aborsi ini.
Setelah nanti ada kaitannya klinik-klinik yang lain, itu pun nanti akan kita tindak lanjuti lebih lanjut lagi.
Satu pertanyaan terakhir, Bu.
Terkait dengan ditemukannya ada tulang-tulang yang diduga janin.
Sampai saat ini seperti apa, Bu?
Apakah sudah di hasil forensik menunjukkan bahwa tulang-tulang tersebut merupakan benar tulang janin, Bu?

Kemarin bukti yang kita lakukan identifikasi di
TKP memang benar kita dapatkan bukti bahwa di situ kita temukan beberapa tulang atau menyerupai plasenta.
Namun demikian, untuk membuktikan itu apakah benar itu tulang dari janin atau bukan, kita masih lakukan tes laboratorium.
Tapi hasilnya nanti kita tunggu sampai 2 minggu.
Baik, terima kasih Ibu atas informasi yang sangat komprehensif sekali.
Dan Rian, itulah tadi keterangan dari Kasub.
Kasubag Humas dari Polresta Bekasi Kota sendiri.
dan tadi juga saya sudah menunjukkan beberapa barang bukti
Seperti obat-obatan yang disimpan secara
Tidak sesuai prosedur medis.
Dan juga beberapa alat alat.
Kesehatan lainnya. Dan para tersangka ini.
Nantinya akan diganjar karena melakukan.
Beberapa pelanggaran kasus.
Pasal seperti pasal mengenai praktik.
Kedokteran, lalu perlindungan anak.
Dan juga kegiatan medis. Kembali ke studio.
Bersama Rian Hasri. Baik, Albi.
Pratama, terima kasih telah berbagi informasi bersama.